Wakil Presiden Republik Indonesia Ma'ruf Amin mengaku telah mendorong Majelis Ulama Indonesia.
MUI untuk mengeluarkan fatwa haram mudik di tengah pandemik virus corona. Meskipun sebelumnya
Sekretaris Jenderal MUI Anwar Abbas mengatakan haram hukumnya untuk mudik. Namun MUI kini masih
Mengkaji fatwa haram mudik tersebut. Kita sudah juga mendorong MUI untuk menyatakan bahwa pada
Saat sekarang itu mudik itu haram hukumnya itu. Nah, kalau bisa fatwa ulama, masyarakat lebih dengar. Ya.
Pak. Saya akan coba nanti dorong lagi MUI ya untuk mengeluarkan. Faktanya pada Sabtu pagi masih ada
Sekitar 50 pemudik tiba di stasiun Bandung dari Jakarta.
Mereka mengaku terpaksa pulang dan akan mematuhi aturan pemerintah daerah dengan melakukan
Karantina mandiri. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil terus mengimbau agar warga Jabar yang berada di
Epicentrum pandemik untuk tidak pulang kampung hingga kondisi membaik. Emil pun mendukung mengenai
Rencana fatwa haram mudik dari MUI. Apresiasi.

Mereka yang mudik di tengah pandemi COVID. Hingga Sabtu, MUI Jawa Timur belum mengeluarkan fatwa haram.
Bagi para perantau yang berencana mudik khususnya dari daerah yang dinyatakan zona merah virus corona.
Provinsi Jawa Timur pada dasarnya.
Memang belum membuat fatwa.
Hendaknya mengupayakan solusi terkait kebutuhan ekonomi warganya.
Terutama warga yang selama ini bekerja di sektor informal. Tim Liputan.